Masa saya lagi masak didatengin hantu?
Nanyain soal pesta.
Pesta apa gitu Pak RT?
Saya juga, Pak RT.
Gayung saya tiba-tiba berubah jadi boneka Jailangkung.
Iya, Pak RT, banyak penampakan. Iya.
Tuh kan palsu.
Bener kok asli.
Bisa ada di sini? Iya.
nanti buat knapp
Jelangkung.
Aku dikejar hantu.
Kok gara-gara aku sih?
Coba kalau kamu percaya.
Jalangkung yang aku bawa itu asli.
Gak bakal ada kejadian kayak gini.
Enak aja kamu nyalahin aku.
Kamu tuh yang salah.
Kenapa kamu penakut?
Kamu juga penakut.
Buktinya tadi lari.
Aku nggak takut.
Aku juga berani.
Kenapa saya dipanggil ke sini?
Meni gurung gusuk gini sampai nabrak-nabrak.
Kayak abis lihat hantu aja.
Itu ada hantu jelangkung.
Di belah mana?
Nggak ada ah, kamu salah lihat ah.
Bener Pak RT, tadi beneran ada.
Ini pasti gara-gara kamu kemarin main ke kampung itu kan?
ini siapa nih yang main mainan beginian
siapa yang mainin jelangkung
Dengar ya, Rafa.
Mami teh gak suka kamu mainan beginian.
Kamu tuh harusnya mikirin pelajaran.
Bukan mikirin mainan beginian.
Ini tuh tahayul.
Udah sekarang kita pulang.
Mami mau simpen ini.
Jadi gak usah takut lagi.
Awas ya, nggak boleh main ginian lagi.
Mami yang simpen sekarang.
Mau jalan jalan. Jangan ngalangin jalan saya.
Pokoknya inget ya.
Mami gak mau main gini ginian lagi.
Serem amat ya kalau dia marah.
Seremnya ngalang-ngalahin jalangkung.
Ini bener.
Kenyataan juga emang kayak gitu.
Sekarang udah aman.
Gak ada lagi yang main-mainin si Jalangkung.
Masak.
Mau ada pesta ya?
Aku diundang gak?
Nya.
Masa saya lagi masak didatengin hantu?
Nanyain soal pesta.
Pesta apa gitu, Pak RT?
Saya juga, Pak RT.
Gayung saya tiba-tiba berubah jadi boneka Jailangkung.
Pak RT banyak penampakan.
Sabar dulu, sabar dulu ya.
Pak RT, ini gara-gara Rafa.
Dia ngambil boneka dari.
Oh, jadi kampung kita ini.
Gara-gara Rafa banyak penampakan ya.
Pak RT, ini nggak bisa didiemin aja, Pak RT.
Kita samperin aja Bu Ranti.
Sabar dulu. Tapi nggak bisa begini.
Jangan main emosi dulu.
Jangan main emosi dulu, kita bicarakan dulu.
Oh, nggak bisa, Pak RT. Kita harus dobrak rumahnya Bu Ranti, Pak RT.
Aja kita serbu aja, ayo kita dampret.
emang bu ranti tuh
Kurang ajar.
Banget.
Kenapa gedor-gedor rumah saya?
Eh, Bu Ranti.
Gara-gara anaknya Bu Ranti.
Warga kita diteror sama hantu.
Kenapa jadi anak saya yang disalahin?
Enak aja nyalahin anak saya sembarangan wae.
Jadi begini ceritanya, Bu Ranti.
Warga itu datang ke sini minta tolong.
Supaya Rafa mengembalikan boneka jalangkung itu.
Ke asalnya, yaitu di Desa Angkerbata.
Minta tolong supaya desa kita ini tidak dijungjurigan.
Sama jalangkung yang dibawa sama Rafa.
Hei, Pak Rete.
Kecil lu suruh ngembaliin jalangkung sendirian.
Ya, tanggung jawab gitu maksudnya mah.
Pak Rete itu kan pemimpin kami.
Jenderal di kampung ini.
Berarti Pak Rete harus bisa menjamin keamanan dan kenyamanan para warga.
Kalau gitu Pak Rete aja yang nganterin Rafa.
Jangan atuh, jangan.
Ntar kalau misalnya tiba-tiba saya ke sana, cek.
Jangan, jangan.
Juga kira-kira tuh.
Ya, Bu Ranti sama anaknya deh.
Sama Rafa ke sana.
Pak Rete dong.
Kan Pak Rete retenya.
Kenapa Pak Rete takut?
Hah? Pak Rete takut?
Saya itu bukan takut.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Pak Rete harus antar Rafa.
Pak Rete antar apa?
Pak Rete nggak mau Rafa?
Oke, saya akan berangkat.
Untuk ngawasin Pak Rete.
Jangan sampai Pak Rete kabur.
Ini apa sih cacing kremi?
Siapa tahu jodoh.
Tom, memangnya kalau balikin jelangkungnya beda,
Bisa ngaruh gitu.
Bukan jelangkungnya Rafa.
Ya, biarin aja.
Kalau hantunya tahu.